Selanjutnya, Saudara, tanggul yang menopang aliran Kali Baru di kawasan Hek Kramat Jati, Jakarta Timur, Senin dini hari jebol.
Akibatnya aliran kali meluap hingga membanjiri ruas jalan raya Bogor.
Banjir menggenangi jalan raya dan hingga ke permukiman warga.
Dan sejumlah ruko dengan ketinggian mencapai 30 cm.
Derasnya air juga merusak pagar pembatas serta taman yang berada di pinggir Kali Baru.
Sejumlah kendaraan roda 2 yang nekat melintas terpaksa didorong karena mati mesin.
Akibatnya arus lalu lintas VGC ke Pasar Rebo ditutup.
Petugas Sumber Daya Air Jakarta Timur melakukan penanggulangan sementara.
Dengan menutup tanggul kali baru yang jebol dengan tumpukan karung pasir.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menyebut.
Banjir terjadi karena intensitas curah hujan yang tinggi.